Bosen di rumah, terus pengen liburan.
Kalau mau liburan, apalagi di wisata air,
Tetap harus menjaga protokol kesehatan.
Tapi seaman apa sih wisata air sekarang?
Dengan protokol kesehatannya.
Ikutin perjalanan saya.
Resiko penularan COVID-19 di wahana air.
Mungkin saja terjadi.
Untuk itu, sejumlah protokol kesehatan.
Harus dipatuhi pengunjung.
Meski sering diingatkan petugas.
Anda yang ingin berwisata harus disiplin.
Dimulai dengan sering-sering mencuci tangan.
Kemudian tetaplah menjaga jarak.
bila harus mengantre.
Nah, tempat ngantrinya pun sudah diatur sedemikian rupa.
Dengan jarak satu sama lain.
Nanti yang beli tiket cukup satu orang saja.
Perwakilan dari keluarga.
Setelah beli tiket baru ajak.
Keluarganya bareng-bareng masuk ke dalam.
Pengecekan suhu tubuh dilakukan.
Untuk memastikan Anda dalam kondisi sehat.
Meskipun diberi masker sebelum masuk,
Tapi saya pun juga harus menyiapkan masker cadangan.
Karena memang namanya juga.
Masuk ke wisata air.
Kemungkinan akan basah-basah.
Jadi memang harus persiapan.
Saya pun bergegas mengganti baju.
Wah, sudah tidak sabar nih untuk nyemplung.
Setelah melewati serangkaian protokol kesehatan.
Pastikan tempat wisata melakukan penyemprotan disinfektan.
Khususnya benda-benda yang akan digunakan pengunjung.
Nah, sudah disemprot bannya dengan disinfektan.
Jadi aman untuk saya gunakan.
Saatnya menjajal wahana airnya.
Dengan kondisi ruang terbuka seluas 6,3 hektare.
Semakin meyakinkan saya.
Akan ada jarak aman antar pengunjung.
Saya mesti buka masker.
Karena tentunya nanti akan basah.
Nah, kalau ketemu nanti orang-orang di kolam,
Supaya tidak terjadi kerumunan.
Dan kalau dilihat di sini kan,
Nggak ada siapa-siapa.
Jadi rasanya aman.
Tadi juga dari disinfektan. Terus.
Kolam yang tidak ramai.
Membuat saya dapat menikmati wahana ini.
Jangan khawatir soal air kolamnya.
Di sini pengukuran keasaman.
Atau pH air selalu dilakukan.
Dengan pH air 7,5.
Serta kandungan klorin dan kaporit.
Ini relatif aman dari kuman dan virus.
Menurut para ahli.
Yang sudah pasti kita harus bekerja sama.
Transera Waterpark menyiapkan.
Protokol kesehatan yang ketat.
Dari mulai pintu masuk kita ada cuci tangan.
Kita ada jaga jarak.
Mengukur suhu badan juga kita juga ketat juga.
Sampai kita bagi masker gratis juga.
Dalam wahana pun.
Kami ada satgas yang mobile untuk.
Tapi yang penting lagi adalah.
Kita bekerjasama dengan pihak pengunjung.
Karena kalaupun kita ketat juga dalam.
Prokesnya kepada pengunjung.
Kalau pengunjungnya abai juga tidak berjalan dengan baik.
Dengan penerapan protokol kesehatan dari pengelola.
Pengunjung pun merasa nyaman.
Namun pengunjung tetap harus disiplin ya.

Urusan prokes bukan diserahkan ke pengelola saja.
Tapi harus dari kedua pihak.
Saya sih kita ngikutin protokol yang ada aja.
Misalkan saya kalau lagi ada kerumunan banyak orang.
Saya menghindar dari kerumunan itu.
Kalau dalam lagi berenang, saya tidak pakai masker.
Tapi setelah menaik ke atas.
Dan di kolam renang saya menggunakan masker.
Pertama-tama ya yang saya pastikan adalah.
Bawa masker, terus seperti.
Terus di tempat wisatanya nih ya.
Saya lihat di Transera bagus nih.
Ada banyak tempat cuci tangan tuh ya.
Jadi saya sering-sering kali lah cuci tangan lah ya.
Aman selama berwisata air bukan tidak mungkin.
Selama protokol kesehatan dijaga dengan ketat.
Roni Satria, Dwi Prasetyo, Bekasi, Jawa Barat.